Kenapa kau bertarung sendirian?
Kurang ajar. Berani-beraninya kau mempermainkan.
Tidak kena, tidak kena, tidak.
Pendekar Gendeng, hadapi aku.
Kurang ajar kau, Mahesa.
Kamu tidak punya hati nurani.
Rakyat tidak pantas.
Memakan ayam yang enak.
Seperti akan ada seseorang yang berilmu tinggi yang akan lewat di sini.
Hawa murniku benar-benar sangat mendesak.
Aku harus mencari tahu siapa dia.
Aku akan menggunakan ilmu penarawangan.
Siapa?
Orang itu?
Terlihat sangat.
Siapa anak kecil bersamanya?
Dan apa yang membuat mereka sampai kemari?
aku harus bersiap
aku harus bersiap
aku harus bersiap
aku harus bersiap
Raden. Iya.
Alangkah indah pemandangan di bawah sana.
Ini belum seberapa keagungan daripada Allah SWT.
Maka jika lautan dijadikan tinta.
Dan juga seluruh pohon-pohon dijadikan kertas.
Kita tidak bisa menuliskan.
Seberapa banyak keagungan Allah Subhanahu wa taala.
Karena banyak sekali keagungan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi tiada alasan bagi
jadi tiada alasan bagi manusia untuk tidak bersyukur kepada allah swt

Dewi, kenapa kau bertarung sendirian?
Kurang ajar. Berani-beraninya kau mempermainkan.
Tidak kena, tidak kena, tidak kena. Pendekar Gendeng, hadapi aku.
Pukul api.

Aduh, sakit kepala.
Dasar pendekar curang.
Buang-buang waktuku saja.
Untuk bertarung dengan.
Lebih baik aku.